Lebih dari satu bulan, para pengibar bendera pusaka atau Paskibraka dari seluruh provinsi di Indonesia.
Berkumpul di Wisma Sugondo Joyo Puspito, tepatnya di Pusat Pendidikan dan Latihan.
Mereka tidak diperkenankan untuk memegang alat komunikasi apa pun.
Kerinduan akan kampung halaman, keluarga, serta teman-teman pun harus ditunda.
Sampai tugas mulia telah selesai mereka laksanakan.
Latihan inilah yang menjadi rutinitas baru untuk putra dan putri calon pengibar bendera pusaka dari seluruh Indonesia.
Mereka yang berkumpul dalam Diklat Capaska menerima penempaan mental dan fisik.
Dalam rangka pengibaran Sang Merah Putih di Istana Merdeka pada 17 Agustus nanti.
Jauh dari rumah, melepas kenyamanan menjadi konsekuensi mereka.
Kerinduan akan keluarga pun sering kali.
Melanda. Layaknya remaja, tentu rasa rindu orang tua menjadi hal yang siap tidak siap harus dilupakan sejenak.
Apa, Kak? Saya kangen banget, saya nggak bisa ngomong apa-apa, Kak. Mungkin saya kangen banget sih, Kak. Pertama, omel-omelan kecil mama gitu kan.
Kalau ada salah pasti diomelin, tapi omelan itu juga yang mendidik, bukan yang membentak kayak gitu.
Perhatian dari orang tua, walaupun di sini juga diperhatikan oleh pembina.
Tapi beda lah Kak, tetap rasanya perhatian dari orang tua dan pembina.
Dalam Diklat Capaska Nasional 2019 yang biasa disebut sebagai Desa Bahagia, terdapat sosok pembina.
Mereka lah yang kemudian berperan sebagai orang tua bagi para Capaska.
Kalau saya sih pribadi sih selama ini biasanya kita lakukan pendekatan itu justru sebelum sampai mereka masuk istana ya.
Biasanya kami, karena memang tugas-tugas pembina ini salah satunya adalah kami di sini berlaku sebagai kakak, kemudian sebagai ibunya, sebagai keluarganya.
Seperti itu supaya mereka juga tidak canggung.
Nah, kami berusaha sebisa mungkin memperlakukan mereka itu sama.
Namun para Capaska 2019 tetap teguh menjalani latihan untuk mengawal sang saka merah putih agar dapat berkibar gagah pada peringatan Hari Kemerdekaan nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.